Negeri kami.
Mereka yang merasa transpuan dan mereka adalah positif.
Kenapa tidak mereka terbuka?
Karena sekarang itu sudah bukan zamannya diskriminasi terhadap sesama.
Nggak ada udah terus migrasi.
Jadi yang bagus di Jogja itu.
Teman-teman yang positif HIV atau bukan itu.
Nggak ada halangan, mereka ya saling interaksi saja.
Malah justru teman-teman yang sudah positif itu memberikan contoh kepada yang nggak mau tes.
Bahwa ini loh, saya udah positif tapi saya masih sehat gitu loh. Seperti itu yang dilakukan oleh teman-teman waria di Jogja. Yogyakarta dikenal sebagai kota yang beragam, baik dari sisi suku, agama, dan budaya. Masyarakatnya juga hidup rukun, menyatu dalam bingkai toleransi.
Di pusat kota sebelah utara Malioboro, sosok Vinolia Wakijo atau Mami Vin menjadi pelita bagi penyandang ODHA atau orang dengan HIV/AIDS. Seorang transpuan dan mantan pekerja seks komersil ini mendirikan sebuah rumah penampungan.
Tahun 2008, salah satu cara penularan penyakit ini adalah lewat perilaku hubungan seksual yang tidak aman. Walau

Dunia setelah pulang ke kampung halaman di Sumatera Selatan. Ya udah sampai sana tuh saya semedet gitu loh. Semedet itu ora tegel gitu loh. Aku takutnya itu apa yang saya khawatirkan itu terjadi gitu. Karena beberapa kasus begitu. Bener, begitu sampai sana kita hubungan lewat SMS, sehingga ketika mereka sudah di sana katanya belum minum obat selama beberapa bulan, itu saya sudah mulai sedih. Akhirnya ya berita-berita nggak ada satu, satu, satu itu. Nah saya tuh kalau paling sedih itu kalau teman-teman pada meninggal gitu loh. Kalau teman-teman pada meninggal saya merasa bahwa ada sedikit kesalahan saya.
Anak angkat Vinolia, Helmi Priambodo, menjadi saksi perjuangan ibu angkatnya.
Mendirikan dan mengelola rumah singgah kebaya.
Helmi yang dulu merupakan anak jalanan di sekitar Stasiun Tugu.
Melihat jiwa sosial tinggi yang dimiliki Vinolia menjadi dasar untuk merawat para penyandang ODHA.
Semua karakter orang tua di dunia itu jadi satu ada di Mami, seperti itu.
Jadi ya gimana sih, jadi orang tua, jadi temen, jadi saudara.
Jadi ibaratnya kayak saya ibaratnya belum kenal mami dari awal.
Begitu kenal mami, ibaratnya kok ngerasa kayak nemu orang tua baru seperti itu.
Jadi akhirnya bisa sampai apa ya, kayak udah ada ikatan itu loh Mbak jadinya.
Sampai sekarang juga akhirnya ke mana-mana juga tetap saya pulangnya ke mami seperti itu.
Semua anak-anak tuh ibaratnya.
Kalau ditanya siapa sih Mami?
Pasti jawabannya jempol 3 atau 4 pasti.
Ki anak-anakku sing neng kamar eksekutif iki piye kabare?
Helmi pun menjadi saksi saat sejumlah transpuan berselisih paham dengan Mami Vinolia.
Mengenai penanganan dan pencegahan HIV/AIDS di kalangan pekerja seks komersil.
Namun hal itu tidak membuat Vinolia patah semangat.
Dalam memberi edukasi.
Dan pemahaman mengenai penyakit yang menyerang sistem kekebalan tubuh tersebut.
Helmi ingin kebesaran hati ibunya ini akan selalu menjadi jalan bagi para penyandang ODHA.
Yang membutuhkan penuntun arah.
Kok bisa kayak gitu, kok panjang umur. Nek ulang tahun ora tau. Komentarmu?
Tetaplah jadi Mami Vinolia.
Dengan karakter dan jiwanya yang seperti itu.
Istilahnya yang orang kenal siapa Mami, pasti tahu Mami seperti apa.
Tetap lakukan yang terbaik dari Mami sendiri.
Aku jadi datengin Ira aku.
Bingungnya apa bisa nggak Pak ini anak gimana nantinya.
Sampai ibunya ikut ke sini.
Perjalanan Mami Vin bersama Rumah Singgah Kebaya mengalami beragam kisah.
Sekitar tahun 2016, Mami Vin berhadapan dengan seorang perempuan pengidap HIV/AIDS yang tengah mengandung.
Merasa iba, Mami Vin menampung perempuan yang bekerja sebagai pekerja seks komersil tersebut untuk tinggal di rumah singgah miliknya.
Sehingga ketika hamil dan pas pada waktu itu pasar kembangkan.
Ada VCT massal. VCT itu Voluntary Counseling Test.
Jadi tes HIV untuk teman-teman mbak-mbak pekerja seks dengan sukarela, tidak ada paksaan.
Tapi germo-germo di sana, mbak-mbak yang punya losmen ya, bukan germo itu kasar banget.
Yang punya Love Sana mengharapkan teman-teman PS itu tes HIV gitu.
Nah, akhirnya ada yang positif HIV, yaitu ibunya Nira, Mbak Siti itu.
Nah, pada waktu sudah hamil besar.
Sehingga ketika
Mau melahirkan dibawa ke rumah sakit.
Terus kemudian di ultimatum bahwa kalau sudah melahirkan tidak boleh di sana lagi.
Baik itu dari yang punya losmen maupun teman-temannya seprofesi gitu.
Nah, waktu di rumah sakit kan bingung mau ditaruh mana gitu loh.
Nanti kalau pulang mau ke mana gitu.
Nah, tahu bahwa di sini ada rumah singgah.
Kemudian dokter yang menangani si Mbak Siti itu kan telepon ke sini.
Dikasih nomornya mami.
Ya saya terus rembukan sama Mak Sarina.
Yang sekarang asuh itu.
Mak mama kita itu ya, kemudian ya udahlah kita rawat aja, kita terima aja.
Walau ibunda Nira dinyatakan positif HIV/AIDS, hasil pemeriksaan medis, Nira terbebas dari penyakit tersebut.
Namun keberadaan ibu kandung Nira kini tidak diketahui.
Nira pun dirawat oleh salah satu penghuni.
Rumah Singgah Kebaya.
Sarinah atau yang biasa disapa Maonah ini merupakan transpuan mantan pekerja seks komersil di kota Bandung.
Ia mengurus Nira sejak gadis kecil ini berusia 3 hari.
Maona berkisah, menjadi ibu asuh Nira tak lepas dari pertemuan dirinya dengan Vinolia.
Ia bertemu dengan Mami Vin tak lama setelah dirinya dinyatakan positif HIV dan memutuskan pergi ke Yogyakarta.
Saat itu, kondisi kesehatannya sedang menurun.
Merantau ke Bandung jadi PSK.
Sampai 2006.
Itu kan aku nggak pernah pakai pengaman gitu.
Kan banyak pelanggan, jadi nggak pakai pelanggan. Aku nggak tahu ada penyakit atau nggak tahu. Gitu.
Jadi kita nggak pernah pakai pengaman gitu.
Akhirnya sampai 2006 tuh ada Yayasan Srikandi Pasundan di Bandung.
Ceritanya aku disuruh konselor.
Ternyata tes HIV itu terus positif.
Aku tahu positif itu aku shock banget.
Jadi kan kita pikirannya kata.
Orang-orang tuh, orang HIV tuh seminggu, sebulan meninggal.
Nah itu aku shock banget 3 bulan.
3 hari 3 malam nggak pernah tidur aku.
Mami, aku gimana, nggak punya tempat tinggal, tinggal sini ya gitu.
Mami Vin cepat nolak.
Sehingga tidak ada tempat.
Itu batik kan gitu.
Mami Vin kan sosialnya tinggi gitu ya.
Sama siapa pun gitu dia.
Ya nggak apa-apa, Mak, gitu.
Tinggal di sini tapi bantu-bantu mami ya.
Ya, alhamdulillah obatnya kan.
Sampai sekarang sehat.
Saat menjalani pengobatan.
Maona didampingi oleh Vinolia.
Dalam urusan administrasi dan perawatan medis.
Di salah satu rumah sakit milik pemerintah di Yogyakarta.
Dari pertemuannya dengan Vinolia.
Maonah pun memahami lebih mendalam mengenai penyakit HIV AIDS.
Dan stigma salah yang selama ini hinggap di kepala masyarakat.
Kebaikan Mami Vin dan keberadaan Nira pun.
Menjadi penyemangat Maona untuk kembali melanjutkan hidup.
Aku jadi datengin Ira aku.
Sampai ibunya ikut ke sini.
Nira, semoga aku walaupun udah nggak ada nanti bisa jadi anak soleha gitu.
Ketiadaan ibu kandung Nira sempat membuat urusan administrasi.
Kependudukan Nira menjadi terhambat.
Namun demikian, dengan kegigihan Vinolia dan Maonah,
Kini Nira telah memiliki dokumen kependudukan berupa surat adopsi.
Dari Dinas Sosial Provinsi Yogyakarta.
Dengan merawat Mira, Sarina berharap masa depan gadis kecil ini akan menjadi lebih baik.
Ia juga ingin melihat Mira bisa melanjutkan pendidikan ke sekolah formal.
Normal.
Ada.
Selain aktif dalam kegiatan advokasi dan sosialisasi mengenai HIV/AIDS.
Rumah Singgah Kebaya turut aktif dalam kegiatan literasi di bidang keuangan.
Dan permodalan bagi transpuan penyandang ODHA.
Selain diikuti transpuan penyandang ODHA,
Kegiatan ini juga mengajak transpuan lansia di Yogyakarta.
agar memahami dunia permodalan. Kemarin di total-total sudah ada 8 juta lebih. Selain sebagai tempat rumah begitu bagi teman-teman penyandang ODHA ini kegiatan di luar rumah singgah kebaya ini seperti apa ya, Mam ya? Ya, kalau kegiatan kita sebetulnya hanya
Dengan apa yang kemudian menjadi kebutuhan teman-teman waria, khususnya bagaimana teman-teman waria itu bisa punya posisi tawar. Jadi kegiatan-kegiatan yang kami lakukan tentu saja juga seperti pada umumnya masyarakat gitu.
Misalnya mereka berkegiatan untuk ketahanan pangan, kemudian.
Kalau sekarang kan musim COVID-19 ya.
Itu juga kemudian menjadi agenda utama untuk kita.
Karena terus terang saja.
Waria itu juga sangat terdampak dengan adanya COVID.
Itu. Untuk acara nih yang sekarang kita hadiri ini, Mam, ini.
Seperti apa sih Mami yang di luar rumah singgah kebaya itu? Ya.
Nah, ini salah satu yang menarik perhatian donor ya.
Donor itu tertarik dengan apa yang kemarin 6 bulan mereka bantu.
Jadi donor itu membantu teman-teman waria di Rumah Singgah Kebaya itu untuk ketahanan pangan.
Nah, sebetulnya salah satu kegiatannya adalah itu bagaimana bisa membuat credit union.
Ya, kredit unit koperasi lah bahasa Indonesia.
Ya. Nah, dengan harapan teman-teman itu bisa.
Memanfaatkan kegiatan ini.
Karena selama ini kan juga satu hal yang kemarin jadi masalah.
Teman-teman juga kalau mau kos bingung.
Kalau kemudian mau usaha juga modal nggak ada.
Walaupun kita nanti ngasih modalnya juga nggak besar.
Tapi dengan adanya kita punya credit union, punya koperasi kan.
Setidaknya bisa untuk membantu mereka pinjam dulu.
Walaupun mereka juga harus menabung.
Mamifin pun menargetkan 200 orang transpuan di Provinsi Yogyakarta.
Dapat menerima pinjaman modal dari Koperasi Simpan Pinjam Rumah Kebaya.
Ini Vinolia.
Salah satu lansia penerima stimulus usaha yang dikelola Rumah Singgah Kebaya.
Adalah Elia Sunardi atau Mami Hemi.
Mami Hemi yang dulunya transpuan ini mendapatkan bantuan modal senilai 20 juta rupiah.
Ia pun mengalokasikan dana tersebut untuk membuat toko kelontong di rumahnya.
Namanya orang ketemu di jalan ya.
Kenal ya di jalan-jalan.
Belum memikirkan usaha ini.
Ketemu Waksi sebelum Mami suka wiraswasta kan yo.
Sering main malam, ketemu Mbok Vin itu.
Kerjanya ya seperti cuma suka ngumpul-ngumpulkan orang, nggak aneh-aneh.
Terus setelah itu kan deket 20 juta.
Tapi ya itu tadi yang Rp10.
Yang 10 berwujud sudah menjadi ini dari sononya.
Sing ngatur ya kita ndak mau protes, kita sudah bersyukur loh itu.
Sebelum diberikan modal usaha,
Mami Hemi juga diikutkan pelatihan dalam mengelola dana usaha.
Ia pun berharap usaha toko kelontong ini bisa membuat kehidupannya menjadi lebih baik.
Selain memberikan stimulus usaha.
Kegiatan rutin bulanan Rumah Singgah Kebaya adalah berkumpul bersama para transpuan dari seluruh wilayah Yogyakarta.
Tujuannya agar semangat kekeluargaan antar transpuan di Yogyakarta terjalin semakin erat.
Tak lupa, Mami Vin menyelipkan unsur kenegaraan.
Seperti menyanyikan lagu kebangsaan bersama-sama.
Kita selalu ada di antara mereka.
Kita nggak boleh lelah untuk bisa menjadi bagian dari hidup mereka.
Jangan sampai mereka kemudian putus asa, itu salah satunya ya.
Kemudian mereka ya tadi, kemudian dengan adanya kegiatan-kegiatan itu.
Teman-teman kemudian semakin semangat untuk hidup. Gitu.
Lewat langkah-langkah yang ia lakukan ini.
Vinolia ingin para penyandang ODHA maupun transpuan tetap termotivasi untuk melanjutkan hidup.
Ia optimis langkah yang ia lakukan ini tidak hanya bermanfaat untuk dirinya.
Namun juga orang-orang di sekitar.
Mereka yang merasa transpuan dan mereka adalah positif, ya kenapa tidak mereka terbuka.
Karena sekarang itu sudah bukan zamannya diskriminasi.
Terhadap sesama transpuan kan gitu loh.
Nggak ada udah terinvestigasi.
Jadi yang bagus di Jogja itu teman-teman yang positif HIV atau bukan itu nggak ada halangan.
Mereka ya saling interaksi saja.
Malah justru teman-teman yang sudah positif itu memberikan contoh kepada yang nggak mau tes.
Bahwa ini loh saya udah positif tapi saya masih sehat gitu loh.
Seperti itu yang dilakukan oleh teman-teman waria di Jogja.